Sebagai konsekuensi kebijakan fiskal ekspansif, Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan bahwa
Postur APBN diusulkan untuk mengalami defisit secara terukur.
Sebagai tahun pembuka periode pemerintahan baru, kebijakan defisit pada 2020 akan berada pada level 1,75 hingga 1,52% terhadap PDB.
Dan rasio utang di kisaran 30% dari PDB.
Apalagi kerangka ekonomi makro diusulkan dalam RAPBN 2019.
Kerangka ekonomi makro yang diusulkan dalam RAPBN 2020 di antaranya pertumbuhan ekonomi sebesar 5,3 hingga 5,6%.
Tingkat inflasi sebesar 2,0 hingga 4,0%, nilai tukar rupiah pada kisaran 14.000 hingga 15.000 per dolar Amerika.
Dan harga minyak mentah Indonesia atau ICP sebesar 60 hingga 70 dolar Amerika per barrel.